Kesabaranmu menuntun kami hingga bisa membaca dan menulis. Hari Rabu dan bermain.
Engkau mengajarkan kami ketelitian, menjadikan kami generasi yang berkualitas.
Melalui pendidikan, kami bisa melihat luasnya dunia.
Mengubah ketidaktahuan menjadi ilmu pengetahuan.
Guru, engkau bak pelita dalam kegelapan.
Jasamu senantiasa menerangi langkah kami, meraih impian ke gerbang kesuksesan.
Terima kasih guruku atas bakti luhurmu.